Untuk mengetahui seperti apa mengetahui karakter seseorang lewat tulisan tangannya.
Sudah hadir di Studio After 10 seorang praktisi analisis tulisan tangan Bayu Lutfianto.
Selamat siang, Mas Bayu. Mas Bayu.
selamat datang di studio after sepuluh
Terima kasih sudah di sini.
Iya, kita sangat tertarik sekali.
Bagaimana karakter kita juga sebenarnya.
Mas Bayu, ini yang saya penasaran sebetulnya grafologi ini kan berkaitan sama ilmu psikologi.
Terus sejak kapan sih lagu ini ada nih awalnya?
Sebetulnya ini udah cukup lama banget ya.
Bahkan mungkin sekitar 300 sebelum Masehi pun sudah ada gitu dan berkembang cukup pesat kemudian.
Hanya saja mulai populer baru sekitar 5-10 tahun ini.
Walaupun sebetulnya sudah diajarkan di Indonesia cukup lama.
Di beberapa fakultas psikologi diajarkan kok.
Diajarkan di psikologi juga ya?
Berarti kita bisa tahu selain karakter, bisa tahu kondisi mental state seseorang pada saat
Emosinya bisa ketahuan dari situ ya. Wah. Menarik.
Iya, bisa diterapkan di kehidupan sehari-hari.
Artinya untuk memonitor diri kita sendiri ya, minimal untuk kita ya.
Kita ini saat ini dalam kondisi yang kayak apa sih gitu menanggapi situasi tertentu.
Kalau dibalik-balik kita lihat, tulisan kita kok jadi kacau kayak gini ya, ini maksudnya gimana gitu.
Oh, itu jadi kalau misalnya perubahan emosi terlihat.
Kelihatan banget, kelihatan banget ya. Dari tulisan.
Lebih keras tekanan.
Bisa kalau kita lagi kesel banget pada seseorang.
Bahkan di balik itu bisa sobek.
Oh iya, kayak kalau kesel saya robek aja sih, nggak mau nulis.
Katanya bisa terlihat juga apakah orang ini calon leader yang baik.
follower kita itu juga bisa terlihat dari tulisan kita
Bisa sekali, karena tidak setiap orang harus jadi leader.
kalau semua leader kan tidak ada follower
Benar.
Jadi memang contoh-contoh misalnya tulisannya agak lebih tekanannya lebih dalam dan kuat itu biasanya leadership lebih bagus ya.
Sedangkan kalau tekannya lebih ringan, biasanya dia lebih cocok untuk sebagai follower.
Walaupun itu tidak permanen.
Seseorang bisa berubah.
Jadi apa pun yang terjadi dengan tulisan kita dan karakter kita itu bukan sesuatu yang menjadi sampel dan seumur umur seperti itu.
Oke. Seperti saya jadi penasaran.
Kira-kira saya tipikal follower atau leader gitu ya.
Iya. Nanti tanda tangan juga ya.
Karena tanda tangan katanya logo. Tanda tangan.

Marketing tool kita.
sambungan ya gitu
Mas Bayu, tapi ini apakah pernah diterapkan juga misalnya untuk pemimpin-pemimpin negara itu salah satu apa kayak analisa untuk menganalisa kepemimpinan mereka?
Well, selama mereka apa namanya itu mengizinkan untuk dianalisa ya.
Karena bagi saya tidak akan menganalisa tanpa persetujuan yang punya tulisan.
Tapi selama ini Mas Bayu pernah menganalisa siapa aja misalnya?
Kalau memang betul-betul ingin dianalisa, saya akan analisa.
Dan cukup banyak sih.
Kalau kita menganalisa tulisan orang yang sebenarnya nggak mengizinkan, itu kan nggak etis juga.
Jadi kita perlu tahu, oke, orangnya mengizinkan.
Namanya seri.
sampai kaget gitu
Sampai kaget gitu. Ya, kan menarik banget.
Namanya siapa, Mbak?
Ini huruf gede, huruf kecil.
Apa yang menarik di sini?
Konsisten nggak sih?
Sheryl anak 90-an, gede kecil tulisannya, Pak.
Artinya dari sini ada satu hal.
Oke, ketidakkonsistenan ada.
Tapi ini mungkin juga kepingin untuk beda dari yang lain.
Sehingga dari sini yang bisa kita lihat adalah oke, serial ini kepengen agak beda dengan orang lain.
Dan berani sedikit beda juga.
Tapi konsistensi agak dipertanyakan pada saat melakukan sesuatu.
Tapi mungkin bisa diambil positifnya.
Dari situ, karena kalau yang terlalu konsisten banget boring juga sih.
bener juga sih
Tapi kalau misalnya kita nulis di plasma seperti ini dan sama di kertas itu berbeda nggak sih analisanya?
Sebetulnya selama menulis dengan topik tertentu itu nggak masalah.
Yang akan berbeda kalau topik tulisannya berbeda.
Walaupun orangnya sama dengan topik tulisan berbeda bisa berbeda.
Karena yang menulis itu adalah state atau diri yang berbeda.
Jadi diri sebagai seorang, iya, diri seorang presenter semacam ini gitu.
Menulis tentang sesuatu hal tentang pekerjaan.
Kan berbeda dengan Mbak Seril menulis tentang keluarganya.
Kan ada yang berbeda gitu.
Kita tukar posisi bagaimana Sheryl?
Tapi saya juga jadi ingin bertanya nih Mas Bayu.
Kalau tulisannya lurus sama mungkin ada yang sedikit naik atau sedikit turun.
Itu apakah ada perbedaannya juga?
Mbak kalau lihat grafik penjualan yang bagus yang naik atau yang turun?
Pada saat Anda menuliskan dengan sedikit naik, gitu, sedikit naik, nggak sampai 15 derajat ya.
Itu tanda bahwa Mbak optimis dalam menghadapi sesuatu. Enggak.
Melihat semuanya dari sudut yang positif gitu.
Tapi kalau nurun Mbak tahu sendiri gitu.
Misalnya saya menulis suatu tulisan dengan garis.
Saya mencintai istri saya gitu.
Tapi agak menurun.
Kan gitu ya.
Turun semuanya, Mbak.
Iya sih.
Berarti mungkin ada sesuatu yang negatif.
Di situ. Kalau rata, lurus.
Lurus artinya kita menghadapi semuanya dengan seperti apa adanya ya.
Tidak terlalu bersemangat, tidak.
Juga dalam kondisi yang tidak nyaman gitu.
Kan beda ya.
Saya mencintai istri saya dengan saya mencintai istri saya.
Kan beda banget ya.
Apalagi kalau saya mencintai istri saya.
Nah, Oh, Itu, Saya mencintai istri saya, A-nya banyak.
Itu lebih berbahaya lagi.
Ini bener apa enggak ya?
Itu malah dipertanyakan ya.
Sesuatu yang terlalu ekstrim akan menjadi sesuatu yang dipertanyakan.
Kan beda ya.
Yang ini Azizah Hanum.
Kita melihat ada konsistensi di sini.
Dan gedenya pas ya.
Yang di depan dan di depan masuk akal banget ya.
Kemudian yang paling kelihatan di sini adalah di sini nih.
Dengan M-nya dan N-nya.
Panggilannya Mbak Aziza.
Mbak Hanum lebih suka melakukan satu pengambilan keputusan dengan proses yang bertahap.
Dilihat dari ininya.
Jadi dia tidak suka misalnya ada urutan A, B, C, D.
Dia suruh A pindah ke D.
Nggak mau dia.
Dia kepengennya oke, tahapan, tahapan, tahapan.
Sehingga kalau sama Mbak Hanum kita akan mendekati Mbak Hanum dari sudut pandang.
Bahwa oke, semuanya harus prosedural.
Semuanya harus bertahap.
Kemudian kita lihat lagi ada hal yang menarik di sini.
Ini menarik banget.
Titiknya tuh pas banget gitu.
Saya suka banget ada di sini gitu.
Dia nggak melupakan pelajaran SD.
Bahwa itu harus ada titiknya.
Banyak orang lupa bahwa itu harus ada titiknya.
Kalau orang lupa ya ada titiknya.
Berarti minimal orang itu teliti nggak?
Mbak Hanum naruh itu.
Persis di sini.
Bagus banget kan?
Pelajaran itu benar dan dia taruh dan teliti.
Jadi kalau Mbak Hanum untuk
Berbagai pekerjaan yang berkaitan dengan ketelitian.
Dia cocok banget.
Tapi yang
Harus yes dulu.
Kalau begitu, apakah tulisan ini
Membaca tulisan dan karakter ini.
Bisa melihat juga potensi dari diri kita sendiri.
Contoh I dengan titik yang seperti ini.
Saya suka banget karena dia ada satu teliti.
Dua ikut aturan kan.
Artinya kalau seperti ini.
Loyalitas nggak dipertanyakan lagi.
Atau lari ke sana kemari, saya akan.
Itu justru bisa dipertanyakan.
Jadi dari situ kita bisa tahu potensi seseorang.
Tahu tahu banyak banget.
Lihat di huruf A-nya.
Nggak banyak orang zaman sekarang nulis Z pakai gitu ya.
Iya, betul sekali.
Hebat kamu, Orang zaman dulu ya.
Sekarang kita mau coba nih.
Mas Bayu tanda tangan.
Kalau tadi Mas Bayu bilang kalau tanda tangan itu adalah logo ya.
Saya coba duluan kalau begitu. Nah.
Mas Bayu, kalau misalnya dari tanda tangan ini.
Apakah langsung bisa dibaca seseorang itu sifatnya seperti apa?
Sesuatu yang dibuat.
Jadi dipasin ke kita.
Tapi sebetulnya tanda tangan adalah.
Upaya kita untuk bercerita pada dunia gitu.
Please perlakukan aku seperti ini.
Jadi tanda tangan itu seperti jeritan gitu.
Tolong perlakukan aku seperti ini.
Jadi contoh Mbak Seril gini kan.
Ini tanda apa, Mbak?
Ini gambar apa, Mbak?
Itu garis sebenarnya.
Garis di bawah tanda tangan saya.
Terus saya garis.
Tujuannya gitu ya.
Ini ada serialnya di sini kan.
Bagus banget ya.
Keindahan penting banget.
Pernak pernik tambah sana seni penting banget ya.
Artinya Mbak suka dengan sesuatu.
Touch up di sana sini.
Membuat Mbak lebih.
Lebih baik lagi.
Dan lebih percaya diri lagi.
Hanya saja yang menarik di sini nih Mbak Sheryl nih.
Hanya kan.
Masuk di dalam C-nya.
Ada apa ya?
Ada sesuatu yang membatasi Mbak Sherly.
Ini akan bagus kalau Mbak Sheryl ini agak keluar dikit.
Sehingga semua kelihatan.
Ini kadang-kadang membuat Mbak Sira nggak bisa open semuanya.
Ke situ. Ini.
ini c nya agak jauh di situ
Oh, C-nya agak jauh.
Sehingga nggak ada sesuatu yang ditutup. Gitu.
Dan nggak ditutup.
Mbak akan lebih keren lagi.
Dan kelihatan steril banget gitu.
Kalau ininya agak keluar.
Tujuannya satu, Mbak.
Supaya semua kelihatan.
Nggak bingung.
Ini untuk mendekati Mbak.
Butuh sedikit proses.
Karena ada perasaan tidak amannya.
anaknya susah ya
Tapi ini tanda tangan artis banget.
Beda dikit ya. Aduh, ini jelek banget. Kalau ini bagaimana?
Ini tulisan apa ini?
Aku mau lihat nih.
Ini tulisan apa?
ini hanum aja sih
Sini. Ini.
Nah, itu yang menarik.
Saya nunggu sekali jawaban itu.
Karena pada saat kita melakukan sesuatu.
Dan kita nggak tahu apa itu.
Ini yang menjadi menarik, Mbak.
Kalau Anda melakukan sesuatu.
Dan nggak tahu Anda yang lakukan.
Ini efek sampingnya.
Anda sering melakukan sesuatu.
Dan nggak tahu maksudnya.
Karena itu ada tenaga.
Itu ada waktu.
Kenapa nggak Hanum?
Agak harus mencari-cari nih kayaknya.
Di dalam hal ini.
Kurang bisa keluar semuanya.
Orang suka salah sambung dengan Mbak kadang-kadang.
Karena nggak mengerti.
Ini maksudnya Hanum.
Mungkin kalau Mbak nggak tahu apa yang Mbak tulis.
Mungkin lebih baik.
Dalam artian kalau saya melakukan sesuatu.
Saya harus tahu apa yang saya lakukan.
Nggak mungkin kita melakukan sesuatu.
Itu berarti salah satu cara juga untuk kita.
Supaya tahu potensinya kita.
Dan lebih keluar. Ya.
Ini kan kayak marketing tool kita ya.
Orang tahu ini baru tahu dalamnya ya.
Ini perlakuan Mbak.
Kepengen diperlakukan sebagai seseorang.
Perlakukan aku sebagai seseorang yang dipandang.
Perlakukan aku dengan.
Aku bingung juga sih.
Aku ini seperti apa.
Itu berhubungan ke zodiak jangan-jangan.
Kita juga ingin tahu ya.
Kalau kita ingin mengembangkan potensi kita.
Bisa jadi beda-beda.
Atau pergantian emosi mungkin? Oke.
Contoh kayak Mbak Hanum ya.
Kalau Mbak Hanum misalnya.
Buat tanda tangannya menjadi lebih jelas ya.
Mbak Hanum akan lebih keluar.
Karena menunjukkan this is me.
Nggak ada yang tak tutupi dari aku.
Dengan plus minus aku.
Dan aku bisa melakukan banyak hal.
Aku adalah orang yang berpikir dengan bertahap.
Aku adalah orang yang.
Ya ada seninya.
Itu kelihatan banget.
Ada hal yang bagus di sini minimal.
Tekanan tulisannya masih stabil.
Kalau Mbak Hanum melakukan sesuatu.
Mbak Hanum melakukan dengan penuh passion ya.
Sehingga kalau kita mau mengembangkan diri kita.
Yang penting kita tuh di mana.
Dan nggak ada yang salah sebetulnya dengan kita.
Karena itu cuma pelajaran.
Bisa berubah kok gitu.
Ini misalnya mau jadi lebih gede lagi.
Karena kemungkinan untuk besar.
Garis ke atas ini.
Yes, aku mau naik ke atas.
Banyak hal bisa digali dari hanya tulisan kita.
Dan sebetulnya setiap kita kan diajari menulis dari kecil ya.
Untuk melihat diri kita atau melihat orang lain.
Selama ini ya.
Ya sekedar gitu aja.
Mas Bayu, mungkin yang terakhir nih singkat saja. Ya.
Saya penasaran ketika saya ingin juga menganalisa tulisan tangan orang.
Kita perlu belajar jelas ya.
Kita perlu belajar karena.
Karena kalau tanpa itu kita nggak punya guidance yang mana gitu.
Tapi yang penting tulisan tangan ini sebetulnya bukan untuk menilai orang.
Tapi justru untuk menggali apa yang bisa dipergunakan.
nah itu dia
Dan bisa ditingkatkan.
Karena kalau cuma menilai.
Kan gitu ya.
Tapi banyak hal bisa kita perbaiki.
Contohnya yang ini.
Ini berkaitan dengan self esteem.
Perasaan harga diri seseorang.
Kalau ini kita bereskan.
Biasanya ini terjadi ada sejarah di masa kecil kita.
Yang disebut dengan life trap.
Yang biasanya akan membuat Mbak menulis seperti ini.
Dan kalau live chatnya kita ketemukan.
Dan ini mudah banget.
Kita utak-atik dikit.
Mbak akan muncul lebih banyak lagi.
Dan lebih bagus. Wow.
ketiknya nggak terlalu rumit
Terima kasih banyak sekali ya Mas Bayu untuk kedatangannya. Ya, terima.
Dan kita belajar banyak juga kali ini.
Dan kita jadi bisa tahu bagaimana cara menggali potensi diri kita masing-masing.
Hanya dengan tulisan tangan.